Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Pernikahan putri keempat Rizieq Shihab, Syarifah Najwa Shihab dengan Irfan Alaidrus.
Yang berlangsung pada 14 November 2020 menyita banyak perhatian publik.
Beberapa foto ataupun video dari acara ini beredar di media sosial.
Inilah sejumlah foto momen pernikahan Putri Rizieq Shihab, Najwa Shihab dengan Irfan Alaidrus.
Yang dibagikan sejumlah tamu undangan melalui laman media sosial mereka.
Titiek Soeharto yang menjadi salah satu tamu undangan turut membagikan momen spesial pernikahan tersebut.
Prosesi pernikahan Irfan Alaidrus dengan Syarifah Najwa Shihab berlangsung di Petamburan, Jakarta Pusat.
Dan dipimpin langsung oleh Rizieq Shihab.
Selain menggelar prosesi akad nikah, pada hari itu Rizieq juga menggelar peringatan Maulid Nabi Muhammad.
Yang dihadiri oleh ribuan orang.
Sayangnya para jemaah yang hadir mengabaikan imbauan untuk menjaga jarak.
Dan juga protokol kesehatan yang dianjurkan pemerintah.